Menko Polhukam Mahfud MD angkat bicara soal nasib warga negara Indonesia yang saat ini berada di Myanmar akibat perdagangan orang.
Mahfud mengaku kesulitan untuk memulangkan mereka karena kondisi politik internal di Myanmar.
Para WNI tersebut saat ini terjebak dalam suasana konflik, akibatnya pemerintah susah menembus lewat jalur diplomasi.
Meski demikian, pemerintah Republik Indonesia masih berusaha untuk menyelamatkan mereka.
Sudah terpuruk dan terancam.
Yang sekarang jadi agak bermasalah itu adalah yang di Myanmar yang Anda tanya tadi.
Karena mereka terjebak dalam satu situasi konflik.
Sehingga kita sulit masuk dan menentukan satu persatu secara diplomatis, secara hubungan antar negara.
Nah, yang negara-negara lain sejauh bisa dilacak ya kita jemput, kita pulangkan gitu.